Halo Sobat Kompas TV, liburan nanti kalian udah rencana belum mau ke mana?
Nah, saya hari ini lagi ada nih di salah satu event yang cukup menarik.
Khususnya bagi ARMY atau penggemar boyband asal Korea Selatan.
Yap, kali ini saya lagi ada di event BTS Pop-Up Store Monochrome ya di Jakarta.
Lebih tepatnya ada di Gandaria City, Jakarta Selatan.
Kira-kira bagaimana ya keadaan di dalamnya? Kita lihat yuk.
Mana nih para penggemar boyband BTS?
Iya, grup musik asal Korea Selatan yang namanya sudah sangat terkenal sampai di beberapa negara.
Hari ini, mereka semua telah hadir di Indonesia.
Eits, tapi bukan personal BTS yang asli ya.
Melainkan mereka hadir dalam bentuk event pop-up store dengan nama BTS Pop-Up Monochrome in Jakarta.
Di Metro Department Store Gandaria City Mall, Jakarta Selatan.
Event yang membuat senang para ARMY alias penggemar boyband BTS ini.
Menampilkan suasana berbagai macam foto, poster, hingga merchandise personal BTS yang bisa dinikmati.
Tak hanya itu, ketika kamu masuk ke ruangan pop-up store ini,
Kamu bakalan dibuat kagum dengan dekorasi dan nuansa monokrom yang kece abis nih.
Kamu bakalan melihat TV besar yang menampilkan video musik milik boyband asal Korea Selatan tersebut.
Semua dihiasi dengan foto personil BTS yang keren-keren banget.
Kira-kira kalian ada yang bisa sebutin nggak?
Ada siapa aja di foto ini?
Nah, sahabat Kompas TV, jadi saya udah berada di dalam eventnya nih.
Nah, sekilas karena memang temanya monokrom, itu kelihatannya serba hitam dan putih.
Tapi walau begitu, ini tuh tempatnya estetik banget.
Kalau misalkan buat foto-foto ala Instagram itu ini bagus banget, masuk banget konsepnya.
Nah, selain bisa buat foto-foto, seperti di belakang ini ada poster anggota BTS.
Kalau misalkan sahabat Kompas TV kenal ya. Kalian juga bisa membeli beberapa barang merchandise yang disediakan.
Harganya juga variatif, mulai dari harga 59.000 juga ada hingga angka jutaan.
Semisal perhiasan, juga ada t-shirt dan lain sebagainya.
Kalian kalau misalkan mau tahu ada apa aja, bisa langsung datang ke sini ya.

Yang bagus-bagus banget. Masing-masing dari personilnya.

Setiap fotonya. Bukan hanya itu, di bagian belakang.
Kamu bakalan lihat bingkai kanvas personel BTS yang besar seperti ini dan bisa kamu beli loh. Tidak hanya foto doang.
Bagi kamu penggemar berat grup K-pop BTS ini,
Kamu bisa membeli berbagai macam merchandise yang tersedia.
nah jadi selama sampai dengan weekend kemarin kita antrian masih begitu panjang begitu antrisias
sambil foto foto mereka juga pasti menginginkan merchandisenya bts sendiri ya
Yang lainnya. Terdapat juga hadiah menarik bagi kamu yang
diminati oleh army army indonesia
Tapi kita untuk necklace-nya bisa order.
Cuman para ARMY maupun customer BTS sendiri bisa langsung mengecek di IG kita ya.
Informasi-informasi apa yang kita bisa sampaikan di IG kita.
Untuk informasi tambahan, Indonesia menjadi negara ketiga loh yang dipilih menjadi lokasi BTS Pop-Up Store Monochrome ini berlangsung.
Yang di mana pada event sebelumnya kegiatan ini sudah sempat berlangsung di Korea Selatan dan Jepang.
Sangat menyenangkan ya, soalnya yang di Indonesia saya baru lihat yang di sini tadi ya. Terus ya lebih macam-macam.
Sih, kayak beli tas, terus postcard, sama apa ya tadi ya, terus macam-macam lah.
Ya.
Event BTS Pop-Up Store Monochrome in Jakarta ini berlangsung dari tanggal 9 Mei tahun 2024 dan berakhir pada tanggal 23 Juni tahun 2024 ya.
Dan untuk masuk ke sini tidak dipungut biaya, alias gratis.
Buka dari pukul 9 pagi hingga 10.
Sampai jumpa!